Ubed pergi ke mana?
Kerja apa ya?
Kemarin teh udah bilang, tapi emak lupa.
Ini bukan kantornya.
Mau makan sarapan sama calon menantu emak.
Nanti Ubed kenalin.
Ubed bawa ke sini.
Cepet, kamu juga keluar.
Sebelum polisi ngegerebek markas Saeb.
Terus kamu ikut diangkut.
Dijeblosin penjara lagi.
Saya gak mau masuk penjara lagi.
Sekali seumur hidup.
Itu udah lebih dari cukup.
Saya mah gak apa-apa kerja jadi office boy.
Daripada jadi copet lagi.
Terus ketangkap polisi lagi.
Di penjara nggak enak ya?
Ya enggak tuh.
Ya enggak atuh.
Kan aku udah pernah bilang sama kamu.
Bos saya punya foto aku.
Kalau aku keluar.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di pohon pohon.
Di tiang-tiang listrik.
Iya, aku inget.
Terus kamu masih ingat nggak?
Kalau aku pernah ngasih saran.
Supaya kamu bikin kesalahan.
Biar dipecat sama bos saeb.
Tapi aku nggak tahu harus bikin kesalahan apa.
Kamu biasa ngejar target?
Sehari kamu ditarget harus dapat berapa dompet?
Kamu dapatnya cukup cuma dua atau satu.
Sekali dua kali, sama sekali nggak dapet.
Kalau kamu begitu.
Aku yakin kamu pasti bakal dipecat.
Kita temenan udah lama.
Bukan temen biasa.
Kita selalu kompak.
Kenapa sekarang enggak?
Aku masih serius belajar buat jadi copet.
Kenapa kamu enggak?
Kamu mau balik lagi ke Bos Saeb?
Kamu mau belajar nyopet di mana?
Ubed pergi ke mana?
Kerja apa ya?
Kemarin teh udah bilang, tapi emak lupa.
Ini bukan kantornya.
Tadi aku udah ketemu Rosa.
Dia ikut Ubed.
Tadi habis ketemu aku, dia langsung pergi buat ketemu Ubed.
Maaf, aku terlambat.
Kak Ubed pasti udah lama nunggu.
Kamu pantes buat ditunggu.
Ubed nggak setuju sama peraturan bos saeb.
Mungkin itu alasan dia buat berdiri sendiri.
Berdua, kan Rosa ikut.
Tapi istilahnya tetap berdiri sendiri.
Bukan berdiri berdua.
Kamu udah sarapan?
Mau sarapan dulu?
Terus sekarang gimana?
Cari tukang bubur.
Sebentar, saya telepon dulu bos saeb.
Sudah sampai di kantor atau belum?
Saya nggak ke sana.
Gak akan ke sana lagi.
Kita mau pindah kantor.
Kamu operasi dulu aja.
Sambil nunggu kabar alamat kantor baru kita.
Kita disuruh operasi.
Selamat pagi, Bos.
Kamu bisa bikin bubur?
Dah bikin bubur mah gampang atuh, Kakak.
Saya pengen makan bubur buatan kamu.
Mending juga beli, lebih gampang.
Kok nggak dijawab?
Nanti aja saya telepon balik.
Tadi saya ke rumah Ubed.
Kata ibunya Ubed kerja.
Tapi ibunya nggak tahu Ubed kerja apa.
Nggak tahu kerja di mana.
Barusan saya coba telepon lagi Ubed gak diangkat.
Kayaknya dia gabung sama Saeb.
Bukan cuma kamu aja yang udah gabung sama saya.
Ada beberapa orang lain.
Nanti saya kenalkan.
Buat syarat administrasi.
Deden di mana?
Mana?
Biar dia aja yang nelpon kita.
Aku mau pergi dulu.
Gak bisa, kecuali kamu keluar dari kelompok Saeb.
Pada saat akan melakukan operasi, kita akan duduk mengapit calon korban.
Tugas kamu mengawasi penumpang yang lain untuk memastikan tidak ada yang memperhatikan kita.
Di angkot, penumpang lain biasanya ada yang melamun, ada yang ngantuk, atau sibuk main HP.
Kalau situasi dan kondisi sudah dipastikan aman terkendali.
Tidak ada orang yang akan melihat kalau kita mau operasi, kamu kasih kode.
Kamu harusnya nyomot dompet, bukan botol minyak kayu putih.
Buat apa? Kamu masuk angin?
Di dalam tas ibu itu nggak ada dompet, adanya ini.
Sudah siap operasi?
Saya sih gimana Om aja.
Kita berangkat sekarang. Dan jangan panggil saya Om, panggil saya Bos.
Perut saya sudah kenyang. Sekarang waktunya operasi.
Kamu yang mengawasi situasi dan kondisi, saya yang beraksi.
Kita harus ketemu Ubed sama Saeb.